Gimana ini, Mas? Agak munduran. Kaki diangkat. Oke. Setelah petugas memberikan instruksi, saatnya meluncur.
Kualitas para perempuan yang memang sudah terpilih.
Dan khususnya kalau kan bidang pendidikan.
Jadi kalau menurut saya sih ini tergantung kebiasaan kita saja ya.
Dia juga jelasin kayak biasanya kalau di Eropa, kalau di Amerika.
Ada salah satu sekolah di Jakarta.
Tapi yang kedua juga kita juga makin percaya diri bahwa.
Nah, saya akan ajak Anda untuk sarapan nih di kota Sukabumi.
Iga daging sapi dan kuah cabai yang menggoda semakin membuat saya tidak sabar melahap.
Kalau WSBK tahun lalu sama MotoGP.
Kalau orden itu harganya sampai segitu.